Mengunjungi tempat bersejarah perkembangan Islam menjadi salah satu selingan jemaah haji yang tengah berada di kota Madinah.
Salah satu tujuan wisata religi yang utama selain Masjid Nabawi adalah Masjid Quba dan Masjid Qiblatain.
Nabi Muhammad pernah berkata, barang siapa yang keluar dari rumahnya, kemudian mendatangi Masjid Quba dan salat di dalamnya,
Maka pahalanya seperti menjalankan umroh.
Itulah sebabnya masjid yang berdiri sebelum Masjid Nabawi didirikan ini memiliki keutamaan.
Masjid ini berdiri di atas kebun kurma dengan luas 1.200 meter persegi.
Setelah mengalami renovasi, luasnya menjadi 5.800 meter persegi dengan daya tampung 20.000 jemaah.
Jaraknya pun dekat, hanya 5 km sebelah tenggara kota Madinah dan bisa dijangkau dengan bus kota langsung dari Masjid Nabawi.
Masjid Quba ini adalah pertama masjid yang didirikan.
Oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika baru tiba di Madinah Al-Munawwarah setelah hijrah dari kota Makkah Al-Mukarramah.
Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah dari kota Mekah menuju Madinah disambut oleh para sahabat.
Kemudian semua para sahabat ini mengharapkan agar Rasulullah ini bermalam atau tinggal di tempat para sahabat-sahabat ini.
Tetapi Rasulullah memastikan bahwa kita ikuti onta kita ini, onta-ontanya Rasulullah ini.
Kemudian apabila onta ini nanti duduk, di situlah kami akan singgah dan bermalam. Maka.
kemudian apabila onta ini nanti duduk disitulah kami akan singgah dan bermalam
Di salah satu rumah sahabat, kalau tidak salah namanya Abu Salamah.
Kemudian di situ Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendirikan masjid atas dasar takwa.
Bentuk bangunannya memang sederhana.
Namun Masjid Quba ini adalah contoh bentuk dari masjid-masjid yang didirikan setelahnya.

Karena nilai sejarah dan ibadah yang tinggi,
Masjid Quba menjadi magnet bagi umat muslim dari berbagai penjuru dunia.

Because of Hajj.

Here we are.
In Copa.

In the Islamic history. So as you know, the
bergeser ke sepuluh km sebelah utara masjid kuba yakni sisi utara harrah wabrah kota raja
bergeser ke sepuluh km sebelah utara masjid kuba yakni sisi utara harrah wabrah kota raja

Masjid ini awalnya bernama Masjid Bani Salamah dan menjadi saksi pindahnya arah.

Masjid Qiblatain memiliki dua kubah, kubah utama menunjukkan arah kiblat yang benar dan
Kubah kedua arah yang palsu. Tidak ada keutamaan untuk salat di Masjid Qiblatain. Masjid yang
Memiliki keistimewaan di Madinah hanya Masjid Nabawi dan Masjid Quba. Hanya saja, masjid ini
Menjadi bukti Rasulullah SAW mendapatkan wahyu untuk mengalihkan arah kiblat serta satu-satunya.
Masjid yang memiliki dua arah kiblat. Sehingga Masjid Qiblatain adalah salah satu wisata ziarah.
Yang penting bagi umat muslim dunia untuk mengetahui sejarah Islam.